Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Wahana permainan Trans Studio di Rungkut, Surabaya.
Masih menjadi alternatif wisata untuk menghabiskan libur panjang.
Senin pagi, ribuan warga dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Memadati Trans Studio yang baru 2 bulan diresmikan.
Mengisi libur panjang, wahana permainan menjadi salah satu tujuan favorit warga.
Seperti Trans Studio Mini yang berada di Transmart Rungkut, Surabaya.
Yang sudah dipadati pengunjung sejak pukul 9 pagi.
Trans Studio Mini memiliki 6 wahana utama dan aneka permainan lainnya.
Hampir seluruh wahana permainan dipadati pengunjung, terutama Crazy Cat Coaster.
Kali ini saya akan mencoba yaitu wahana yang katanya paling favorit di Trans Studio Mini Rungkut Surabaya.
Yaitu Crazy Cat Coaster.
Seperti apa rasanya? Ayo kita coba ya.
Panjang lintasan Crazy Cab Coaster sekitar 1 km.
Agar aman, tinggi minimal pengunjung yang dapat menikmati wahana ini ialah

Wow, walaupun tempat cukup.
Tegang gitu ya, tapi.
Saya rasanya ketagihan naik Crazy Cab roller coaster ini.
Dan ini cukup memacu adrenalin.
Buat kamu yang mungkin berani, wajib dicoba.
Selain aneka wahana dan permainan,
Nuansa kota New York juga menjadi perhatian pengunjung.
Banyak pengunjung berfoto di depan patung Liberty.
Saya ke sini sama keluarga besar.
Terus ke sini tuh ya pingin jalan-jalan.
Ada yang dari Malang juga.
Ada dari Sidoarjo.
jadi kumpul disini
Kumpul di sini semua.
Tadi sih awal datang langsung main jet coaster sih.
Karena itu emang yang paling dituju.
Pengunjung wahana permainan ini tidak hanya dari Surabaya.
Namun banyak juga yang berasal dari luar kota.
3 hari ini kurang lebih hampir 15.000 orang datang ke sini.
Jadi ya kami sangat terbantu sekali.
Meskipun sedikit crowded.
Tapi ya kami appreciate.
Trans Studio Mini Surabaya merupakan anak usaha CT.
Di mana CNN Indonesia juga menjadi bagiannya.
Gita Gowinda, Surabaya.